Kita kembali ke ibu kota Jakarta.
Pada hari pertama kerja Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno langsung meninjau proyek pengerjaan terowongan Kuningan, Jakarta Selatan.
Keduanya pun kompak menuju lokasi naik bus Transjakarta. Inilah belusukan ala Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta yang baru, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno. Setelah memantau langsung pengerjaan proyek terowongan
Kuningan, kedua pemimpin baru Jakarta ini meninggalkan pekerjaan proyek tersebut.
Dengan berboncengan menggunakan sepeda motor.
Menurut akun Instagram Jakarta Maju Bersama,
Akun resmi pemerintahan Anies Sandi.
Blusukan ini dilakukan untuk memantau kemacetan lalu lintas Jakarta.
Tersebar juga foto yang menunjukkan Gubernur Anies Baswedan bersalaman dengan beberapa warga Jakarta di jalan.
Aksi kedua pemimpin Jakarta ini mengundang komentar warganet.
Ada yang mengapresiasi aksi mereka seperti yang diungkapkan.
Akun Wardi Rianti yang menulis komentar "Mantap Pak Anies Sandi."
Sederhana, rakyat, dan low profile.
Namun ada pula warganet yang berkomentar miring seperti yang ditulis akun Wandi.
Yang berkomentar ini baru namanya pencitraan.
Sebelumnya pada pagi hari,
Akun Instagram Anies Baswedan sempat mengunggah foto bersama Sandiaga Uno di dalam mobil.
Yang menunjukkan kekompakan mereka dengan keterangan.
Hari pertama berangkat bersama.